Menolong nenek tua itu.
Pemanah bodoh itu.

Aku sama sekali.
Tidak ada hubungan apa-apa dengan ia.
Jadi aku harap.
Kau tidak cemburu nih, Mas?
Tolong beri aku alasan.
Kenapa aku harus cemburu padamu?
Kenapa aku harus cemburu padamu?
Sementara di antara kita.
Tidak ada hubungan apa pun.

Aku
Kamu tidak akan.
Menemukan orang.
Yang kamu cari, Ari?
Dari mana dia tahu?
Kalau aku sedang mencari Selawati.
Kau akan mati di tanganku.

Ternyata nenek tua itu sedang bertarung dengan pemanah bodoh. Aku
Bisa menolong nenek tua itu dan menyerang pemanah bodoh.

Ajar! Dia berhasil menghindar dari serangan.
Bocah gendut, untung kau datang. Aku senang sekali.
Baiklah, Nyai. Tamatlah riwayatmu, Pangeran Lemah.
Sepertinya ada orang yang bertarung.
Kau selalu saja mengganggu kesenanganku.
Hei, kakek tua yang berjenggot putih.
Ternyata kau masih hidup.
Kali ini juga aku akan mencoba.
Paman, kita sudah sampai.
Biarkanlah aku yang masuk ke dalam istana Pajajaran.
Aku sudah menjadi orang istana.
Tidak akan ada yang mencurigaiku, Raden.
Silakan, Paman.
Aku dan Paman Surakarta.
Akan tunggu di sini.
Biar aku yang mengatur siasat di dalam.
Agar keponakan tercintaku Raden Surawisesa.
Bisa meloloskan diri.
Baik, Raka Prabu.
Kalian jangan pernah bermimpi.
terima kasih bapak